Hari pertama perpanjangan kedua PPKM level 4, kemacetan terjadi di Jalan Lenteng Agung menuju arah Pasar Minggu, Jakarta Selatan, Senin pagi.
Kepadatan terjadi imbas pemeriksaan syarat pengendara oleh aparat gabungan.
Mencegah terjadinya kemacetan yang parah, sesekali petugas membuka penyekatan tanpa melakukan pemeriksaan.
Di wilayah aglomerasi Kabupaten Bogor, Jawa Barat, ratusan calon penumpang KRL antre hingga beberapa jam untuk masuk ke stasiun Bojonggede.
Bahkan antrean calon penumpang mengular hingga ke jalan raya.
Selain itu, jumlah penumpang membludak imbas pemeriksaan syarat perjalanan.
Beberapa calon penumpang mengira tidak ada pemeriksaan pada masa perpanjangan PPKM level 4.
Akibatnya, sejumlah calon penumpang yang tidak membawa persyaratan.
Dilarang naik KRL.
Sementara itu, di Stasiun Bogor, Satgas COVID-19 memperketat pemeriksaan calon penumpang KRL menuju Jakarta.
Petugas hanya meloloskan penumpang yang membawa minimal dua surat syarat jalan.
Yakni surat resmi dari perusahaan.
Surat hasil tes antigen negatif.
Dan surat vaksin.
Pengetatan syarat naik KRL ini membuat sejumlah calon penumpang kecewa.
Karena sebelumnya dibolehkan naik hanya dengan membawa salah satu surat.
Menurut pengelola KCI, pada hari pertama perpanjangan kedua PPKM berjenjang ini,
terjadi kenaikan kesehatan
Jumlah penumpang menuju Jakarta hingga 20%.
Kenaikan ini terjadi seiring dengan dibukanya kembali sektor non formal seperti warung makan,
bengkel, dan usaha kecil di wilayah Jabodetabek.
Hari ini sampai jam 8 itu sudah menuju 60.000.
jadi memang ada kenaikan sekitar dua puluh dua puluh lima persen pagi ini sejak tadi ke lima
Pagi ini sejak tadi pukul 5, tapi sangat kondusif dan mereka sudah mempersiapkan dokumen perjalanannya.
Sebelumnya pada Minggu malam,
Presiden Joko Widodo mengumumkan PPKM level 4 dan 3 Jawa Bali diperpanjang hingga 2 Agustus mendatang.
Inilah perpanjangan kedua setelah periode 20 sampai 25 Juli lalu. Tim Liputan CNN.